Reinhard, nama Anies dan Sandiaga sudah sangat santer disebut-sebut, tapi sampai saat ini belum ada pernyataan resmi. Benar begitu, Reinhard?
Baik Eva, kalau sebelumnya tadi Fani menyampaikan informasi Agus dan juga Silviana Murni sudah siap untuk deklarasi dan juga berangkat ke KPUD.
Namun tidak dengan Kertanegara. Kertanegara ini PKS dan juga Gerindra belum menemui kata sepakat, Eva, untuk siapa yang akan diajukan menjadi gubernur ataupun wakil gubernur.
Memang betul santer sekali nama Sandiaga Uno pastinya dari Gerindra dan juga Anies Baswedan.
Ini yang disebut-sebut akan menjadi pasangan dari Sandiaga Uno. Entah seperti apa komposisinya, ataukah Anies jadi calon gubernur atau mungkin sebaliknya. Nah,
Tapi sampai dengan sore hari ini belum ada kata sepakat dari kedua partai.
Nah, yang bisa saya sampaikan kepada Anda, Eva, ini terbaru sekitar 15 menit yang lalu sebelum saya menyampaikan informasi ini kepada Anda.
Tadi Ketua Tim Pemenangan PKS Gerindra, Mardani Alisera, sempat menemui kami, awak media, di depan pintu gerbang Rumah Kertanegara.
Namun tadi ia menyatakan informasi bahwa Pak Prabowo, ini Ketua Umum Partai Gerindra, akan memanggil satu kader PKS lagi.
Ini kader perempuan. Mardani Ali tidak menyebutkan siapa nama kader tersebut.
Nah, bisa jadi.
Menurut Mardani Ali, ini berubah lagi komposisinya.
Karena masih dirundingkan, masih terjadi kompromi politik di dalam rumah Kertanegara ini.
Sementara Anies Baswedan tadi sudah hadir di dalam rumah Kertanegara, meskipun ketika ia hadir, ia datang secara sembunyi-sembunyi lewat pintu samping rumah Kertanegara.
Kemudian Presiden PKS Soebul Iman juga sudah di dalam.
Prabowo sudah di dalam.
Fadli Zon juga sudah.
Intinya sebenarnya semua petinggi dari kedua partai ini, PKS Gerindra, ini sudah ada di dalam rumah Kertanegara.
Hanya masih mempertimbangkan siapa yang akan mereka usung.
Kalau tadi dikatakan bahwa kejutan datang dari Agus dan juga Silviana Murni di detik-detik terakhir, ini sebenarnya akan ada kejutan lagi.
Karena dari PKS Gerindra belum menentukan nama sampai dengan sejauh ini siapa yang akan mereka usung.
Kami di sini masih menunggu apa informasi.
Karena belum ada keterangan resmi baik dari Anies, baik dari Sandiaga Uno, ataupun Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto dan juga Presiden PKS Sohibul Iman.
Jadi intinya adalah masih ada kemungkinan berombak lagi nama cagup dan juga cawagup ini.
Hanya memang nama yang beredar adalah Anies dan juga Sandiaga Uno.
Tapi tadi sekali lagi perlu di highlight adalah Ketua Pemenangan Mardani Ali, Ketua Pemenangan PKS juga Gerindra.
Mengatakan Prabowo akan memanggil satu lagi kader Gerindra yang besar.
Kemungkinan ini juga bisa merubah komposisi dari Cagup dan juga Cawagup PKS dan juga Gerindra.
Eva. Sekali Reinhardt, karena memang batas akhir.
Pendaftaran masih sekitar 7 jam lagi, 6,5 jam lagi.
Sehingga masih ada ruang untuk terjadinya dinamika politik, negosiasi antar pihak-pihak partai politik yang terkait.